Ini tidak.
Mas Sahid, udah ada di sini lagi toh.
Aku harus ke Kadipaten.
Paman tunggu di sini.
Kamu boleh pergi.
Telah aku tahu.
Hajar terus Mas Said.
Berhenti! Tidak akan kubiarkan.
Kamu menyakiti Mbah Halim.
Tidak akan ada yang bisa mengalahkan kekuatan warga.
Jangan berusaha mengelabui saya ya. Ngelabuhi? Apa maksudmu? Saya tadi lihat.
Aku akan selalu membuatmu menderita, Gendis.
Dan semua perhiasan ini akan menjadi milikku.